Beginilah kondisi rumah Supiandi yang terangkat hingga miring
Akibat gempa magnitudo 5,6 mengguncang Cianjur, Jawa Barat.
Dikutip dari detik.com, saat gempa terjadi warga Kampung Ciunder, Desa Bunisari sedang berada di luar rumah.
Saat kejadian, sang istri tengah mencuci, sementara ketiga anaknya sedang bermain di dalam kamar.
Kuatnya guncangan membuat istri Supiandi panik lalu berlari mengambil ketiga anaknya di dalam rumah.
Supiandi bersyukur seluruh keluarganya selamat meski tempat tinggalnya kini rusak parah.
Lantai satu rumahnya porak-poranda, sementara bangunan lantai dua yang miring masih tertahan tembok bangunan lain di sebelahnya.
Di Kampung Ciender sebanyak 57 bangunan rusak berat, sementara ratusan lainnya rusak ringan.